Ngapain sih malam teriak-teriak?
Udah kayak kambing kegembretan, mau dipotong tuh kambing. Trek, trek.
Berisik! Heh, kamu tuh yang berisik.
Beresin tuh, gelasnya pecah.
Lah, lu yang aja pecah.
Gue yang suruh. Sorry lah ya.
Oh, kamu masih ngerasa ya diri kamu itu nyonya besar dalam rumah ini?
Ngaca dong kamu ya.
Lihat tuh diri kamu sendiri.
Kamu tuh cuma orang kampung, tahu?
Kamu tuh nggak cocok jadi nyonya besar.
Eh, kelaguan lu, eh.
Siapa kamu? Hah? Berani sekali kamu masuk kamar saya? Hah?
Emang kenapa? Memangnya gua nggak boleh masuk kamar lo?
Eh, kamu berani macam-macam sama saya, ha?
Kamu kenal siapa saya? Ha?
Kurang ajar lo.
Kenapa sih? Diapain sih lagi?
Masuk aja, Pak ya?
Udah tenang aja di sini.
Tenang mata lu soek, orang teriak-teriak kayak gitu.
Diapain tuh dia?
Pasti dia bapak ini.
suhunti kepadian apaan tuh
Apa digebuk kali?
Gimana sih dokter, apaan sih modelnya kayak gini?
Dari tadi Paul teriak-teriak mulu.
Jangan-jangan ini malah dokternya lagi yang dipukul sama si Paul.
Aduh dok, gimana dok keadaan suami saya?
Tenang, kagak usah khawatir.
Semuanya sudah terkendali.
Tadi perutnya Mr. Paul habis saya tonjok.
Maksud saya obat yang saya kasih itu nonjok, bekerja gitu, bekerja di perutnya.
Dokter, tapi dokter yakin nih Paul nggak akan kesakitan lagi?
Soalnya kita semua panik deh kalau dia udah ngamuk-ngamuk.
Kagak usah khawatir.
Kalau ada apa-apa telepon aja saya ya.
Makasih sekali lagi, Dok.
Kamu yakin kalau misalnya Paul itu udah bisa ditaklukin?
Kram bibir gue.
Lo tenang aja.
Tadi udah gue kasih obat.
Terus kalau misalnya.
Aku keras sama si Laura.
terus kalau misalnya
keras sama si omas
Dia bisa belain gak ya?
Kerjaan dia sekarang cuma bisa tidur doang.
Biar mampus tuh bule gila.
Berarti sekarang aku udah bisa balas dendam nih.
Sama Oma sama Laura.
Daddy gak akan ngamuk-ngamuk nih.
Gue juga nggak tahu.
tapi tenang adik aku
Gue cek dulu ya.
Almost, my darling.
Abang udah bayar?
Itu berapa hari ini udah sakit, tau nggak?
Perasaan saya baru hari ini saya.

ya udah bang
abang rebahan lagi ya
ya istirahat dulu ya
Gue udah berhasil deh.
Maunya sih gue dapetin dia.
Dia itu udah berapa hari nggak masuk sekolah.
Gimana caranya coba gue cari perhatian buat dia?
Oh iya, gimana caranya lo dapetin si Glenn?
Emang sih nih, gue udah punya rencana.
Dan gue yakin rencana gue yang ini.
Udah lah, ntar juga lo tau sendiri kok.
Keterlaluan banget si Opi.
Ngapain coba dia pakai bayar anak-anak jalanan?
Supaya jadi pelanggan gue.
Orang suruhannya si Opi, orang bayarannya si Opi. Si Opi itu.
Jadi pelanggan gue, Glenn.
Dong. Bagus, pala lu ijo. Itu namanya gue nggak kerja, Glenn.
Harusnya dia nggak boleh kayak gitu dong.
Sekarang nih gue justru ngerasa sia-sia aja jadi tukang cukur keliling.
Kalau ternyata orang itu bayarannya si Opi.
Udah, dia katanya mau bantu.
Nah, itu alasannya dia mau bantuin elu.
Dia nggak mau lu susah, dia mau lu bahagia.
Ya harusnya nggak kayak gitu dong, Glenn.
Kalau emang dia mau bantu gue, bantu yang bener.
Cari pelanggan yang benar-benar apa ya?
Yang serius lah, bukan pelanggan yang dibayar.
Mungkin dia juga udah cari pelanggan yang bener-bener pelanggan lo.
Tapi kan lu tahu juga susah.
Ya mungkin lu nya kurang mampu kali.
Makanya lu belajar dulu nyalon.
Lu apa ada creambath juga kayak apa kan lebih enak tuh, ya nggak?
Lu sih cuma nyukur doang kayak orang geblek.
Eh, lu diajak ngomong susah ya, malah belain si Opi lagi.
Sapi, lu ngapain sih malam teriak-teriak?
Udah kayak kambing kegembretan, mau dipotong tuh kambing.
Heh, kamu tuh yang berisik.
Lah, lu yang ngejawab pecah, gue yang suruh. Sorry lah ya.
Oh, kamu masih ngerasa ya diri kamu itu nyonya besar dalam rumah ini?
Heh, ngaca dong kamu ya.
Lihat tuh diri kamu sendiri.
Kamu tuh cuma orang kampung, tahu?
Kamu tuh nggak cocok jadi nyonya besar.
Eh, kelaguan lu eh.
Nah sekarang kayak orang kesambet.
Oh, lu kesel sama setan ya?
Hah? Setan pohon sengon?
Hah? Setan-setan Bu Ninjo?
Heh, dengar ya.
Mulai hari ini saya yang berkuasa di sini.
Dan kamu sama anak kamu yang jelek itu kembali jadi babu dalam rumah ini.
Peraturan dari mana tuh, Kual?
Eh, Bang Paul aja kagak ada tuh peraturan kayak begitu.
Jadi kamu masih berharap si Paul tolol itu bakal belain kamu?
Heh, dengar ya.
Si Paul itu sekarang tuh udah crazy, ngerti kamu?
Dia tuh udah gak bisa berbuat apa-apa lagi.
Udah bego, tau nggak? Udah kayak mayat hidup.
Dan jangan lupa kamu ya, cuci itu pakaian di belakang.
Awas you ya kalau ini nggak enak, I lempar ke you punya muka.
Apaan lagi sih lu marah-marah mulu?
Makan aja tuh, cobain.
Diam di situ.
Makan aja pakai di.
Lalu merem melek begitu?
Makanya kalau masak itu mesti pakai bumbu, ya terutama mecin.
Nah, dari dulu engkong gua, nenek gua, uyut gua, semua pakai mecin.
Termasuk gua pakai pecin.
Kalau pakai mecin, I juga udah tahu itu udah pasti enak.
Udah sana pergi.
Ah, I juga dulu pakai mecin.
Udah pergi, pergi ya.
Lu mecin, gue ngebilangin bukan terima kasih.
Makanya belajar lagi, pakai mecin.
Tuh, gitu-gituin, gitu-gituin.
Buset, lapar amat di rumahnya.